Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan menilai kesuksesan partai dalam kontestasi Pilkada serentak 2018.
Tidak bisa diukur hanya dengan jumlah kemenangan berdasarkan dukungan semata.
Ya, bagi PDIP, jumlah kader partai yang memenangkan pemilihan kepala daerah adalah indikasi keberhasilan yang lebih valid.
Sekretaris Jenderal PDIP Hasto Kristianto menilai.
Jika diukur dari indikator tersebut, maka prestasi PDIP bisa dinilai paling baik.
Dari hasil perhitungan cepat pada 17 provinsi yang melaksanakan pilkada serentak 2018.
Empat kader PDIP berhasil menjadi gubernur dan 3 kader menjadi wakil gubernur.
Jumlah ini lebih banyak dibandingkan dengan Partai Golkar, Nasdem, dan PKS.
Yang masing-masing menempatkan 4 kadernya sebagai gubernur dan wakil gubernur.
Secara keseluruhan terjadi peningkatan signifikan jumlah kepala daerah.
Yang berasal dari partai berlambang banteng ini sejak tahun 2012.
Apalagi kita lihat di tingkat kabupaten tadi.
Dengan kemenangan sebanyak di 91 daerah ya, dari 151 yang kita ikuti.
Tentu saja 91 daerah ini harus segera melakukan langkah konsolidasi.
Sehingga nanti akan berdampak positif bagi pileg dan pilpres.
Karena kami percaya pilkada serentak akan linier dengan pileg dan pilpres.
Apabila yang dimenangkan adalah kader partai.
Kalau itu adalah mengambil dari luar.
Ini tentu saja ada sebuah proses dinamis yang nanti harus kita lihat aspek-aspek efektivitasnya dalam.